Perkelahian antar dua pria di depan rumah kos di kawasan Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara.
Terekam kamera pengawas pada Sabtu malam 14 Mei.
Tersangka membacok korban yang juga temannya dengan celurit.
Keributan ini langsung memancing perhatian warga.
Tetapi mereka tidak berani melerai.
Usai menganiaya korban, tersangka melarikan diri.
Rabu siang, Ketua RT setempat menyebut perkelahian terjadi ketika korban.
Dan tersangka serta seorang teman lainnya menggelar pesta miras di depan rumah kos.
Tersangka AR yang sedang mabuk miras ingin memainkan gitar.
Tetapi AR malah diejek korban.
Bakar emosi, AR lalu membacok korban hingga terluka parah di tangan, punggung, dan pelipis.
Korban masih dirawat di Rumah Sakit Koja, Jakarta Utara.
Sementara tersangka ditahan di Mapolsek Cilincing, Jakarta Utara.
Saat mencuri sepeda motor, seorang pria babak belur dihajar warga.
Di Kampung Babakan, Desa Babakan Panjang, Kecamatan Nagrak, Kabupaten Sukabumi, Selasa sore.
Tersangka sempat membawa kabur motor curian, namun malah masuk ke gang buntu dan diadang warga.
Warga sebelumnya memergoki tersangka dan temannya mengincar motor yang diparkir di sebuah tempat pemancingan.
Rabu siang Kapolsek Nagrak menyebut teman tersangka lolos saat dikejar warga.
Sedangkan motor curian ditinggalkan tidak jauh dari lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.